Kan nama saya Haji Makdis Adhari.
Alamat dari Kecamatan Kronjo ya, Kabupaten Tangerang, Banten.
Dan kami di sini bentukan dari Dinas Perikanan.
Kurang lebih terbentuk 6 kecamatan.
Kebetulan kami mewakili Kecamatan Kronjo ya dengan atas nama
Organisasi Mapuca Mangrove Pulau Cangkir, Tangerang.
Sehari-harinya yang saya lakukan di PRPM ini ya.
Pusat Restorasi Pembelajaran Mangrove ini.
Kami menyemai, menyulam, dan juga merawat ya.
Dari hutan mangrove ini atau tanaman mangrove.
Kebetulan mangrove di sini kurang lebih ada tiga jenis mangrove.
Memang semuanya mangrove tersebar seluruh Nusantara itu ada 120 jenis mangrove.
Namun di pesisir pantai Kabupaten Tangerang.
Banyak kehilangan jenisnya.
Dan juga kami kegiatan dengan para pemuda pesisir pantai di sini.
Untuk memberdayakan manfaat mangrove.
Seperti menjadi olahan makanan dan minuman.
Dan di sisi lain ya memang mangrove idealnya.
Untuk mencegah abrasi ya.
Abrasi, erosi di bibir pantai.
Bahkan buat kehidupan ekosistem ya.
Ekosistem di dalam air.
Dan juga mangrove itu banyak jutaan manfaat, Pak.
Ternyata kami setelah pelajari.
Dari akar, batang, daun, sampai buah.
Itu manfaatnya luar biasa.
Bahkan ada untuk manfaat pengobatan atau herbal.
Seperti teh jeruju itu salah satunya.
Untuk herbal ya.
Nah, mungkin salah satunya.
Tanaman mangrove yang ideal di sini.
Satu ya mangrove jenis bakau.
Itu bakau itu ada 4 jenis.
Ada yang panjang, yang pendek.
Dan itu manfaatnya ada.
Kita mungkin bicara dengan mangrove jenis Rhizophora ya Pak ya.
Rhizophora itu manfaatnya banyak.
Rhizophora akarnya pakai akar cakar ayam tuh.
Itu cakar ayam itu bisa mencegah abrasi, erosi.
Di bibir pantai, bahkan untuk menumbuh kembangkan.
Ekosistem di dalam air.
Bahkan akarnya tersebut bisa menyerap racun dalam air, Pak.
Itu kita bicara akar yang manfaatnya ya.
Dan kita lari ke batangnya tuh.
Batang itu di situ di dalam ada getahnya.
Nah, getah itu bisa menjadi bahan untuk batik.
Tinta dan kulitnya juga bisa bermanfaat.
Untuk membuat bikin kertas uang itu sebenarnya.
Kalau ya boleh tahu gitu.
Dan itu kita lari ke bahkan.
Kayunya itu buat bahan material.
Itu jenisnya dia kayu jenis.
Seperti baja atau besi, paling tebal lah.
Kena rayap ataupun dia tahan lama.
Nah, kita lari ke itunya, daunnya.
Daunnya juga dia bisa menjadi kompos ya.
Kompos atau pupuk untuk organik ya.
Itu daunnya dan juga buahnya.
Buah Rhizophora apiculata ataupun bakau.
Dia buahnya di putiknya itu bisa.
Manfaatnya bisa menjadi dibuat olahan kopi.
Kopi mangrove atau batangnya bisa sagu ya.
Yang lainnya mungkin jenis Avicennia.
Api-api. Kalau kata orang pesisir pantainya.
Ke Meleton katanya, Pak.
Nah, ini manfaatnya sama juga.
Cuman beda akar.
Kalau ini akarnya akar paku.
Akar paku dapat tumbuh di pesisir pantai.
Dan tanahnya teksturnya campur dengan.
dan tanahnya teksturnya campur dengan panggungnya
Seperti itu.
Nah, ini manfaatnya untuk bikin keripik ya.
Keripik sagu juga bisa.
Ini pidada, bahasa latinnya Sonneratia alba.
Cuman ini bunganya merah.
Kalau yang alba yang putih.
Nah, itu sama akarnya seperti Avicenna ya.
Ini manfaatnya juga ada ya.
Manfaatnya untuk mencegah sariawan.
Bibir pecah-pecah, panas dalam.
Dan juga bisa menambah stamina.
Harapan saya ya memang.
Pesisir pantai itu.
Untuk tahun-tahun kemarin tertinggal, Pak.
Mudah-mudahan setelah didatangkan para menteri.
Atau orang-orang hebat lah di kita.
Itu mudah-mudahan bisa menyerap para pengunjung.
Karena di sini akan menjadi pusat restorasi pembelajaran mangrove.
Dan juga untuk wisata mangrovenya.
Jadi untuk memperkenalkan di luar.
Bahwa di sini tuh akan ada.
Akan terjadi pembelajaran mangrove.
Dan mudah-mudahan dengan adanya kementerian.
Bupati.
jadi kita bisa mendapatkan
Gubernur ya.
Kita mendapatkan nilai jual terhadap mangrove.
Bahwa mangrove itu banyak manfaatnya.
Ya, memang kita mitra kerja dari Dinas Perikanan ya.
Khususnya di bidang pemberdayaan.
Bukan bidang pembudidaya.
Pembudidaya mangrove khususnya.
Nah, itu bantuan yang disampaikan itu.
Ya memang satu seperti kita pernah mendapatkan benih ya.
Dan juga saung ya.
Seperti ini kita lihat, ini luar biasa ya.
Dalam arti 11 hektar di Dinas Perikanan ini.
Ternyata banyak manfaatnya untuk kehidupan masyarakat ya.
Dan juga kami selama ini.
Dari bantuan-bantuan dinas tersebut.
Dinas Perikanan khususnya.
Untuk memberdayakan hutan mangrove.
Nah, di situ dari penyulaman, penyemaian.
Penyulaman, penyiangan, pembubunan, sampai perawatan.
Nah, itu yang kita dapatkan.
Terima kasih atas kunjungannya Bapak Menteri KLH.
Ya, Menteri Kelautan dan Perikanan.
Dan juga yang lain-lainnya.
Mungkin tidak bisa disebutkan satu persatu.
Mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat dan takdim kami.
Dan mudah-mudahan setelah ada kunjungan di sini.
Tempat di PRPM sangat dominan.
Dalam arti bermanfaatnya luar biasa.
Dan banyak manfaatnya bagi anak.
Khususnya bagi anak-anak muda, pelajar, bahkan mahasiswa.
Itu beliau membutuhkan pembelajaran tentang mangrove semua.
Dan alhamdulillah dengan kerja keras teman-teman kami.
Di 6 kecamatan ini dalam bentukan dinas ya.
Dinas dari Perikanan.
Mudah-mudahan membawakan barokah.
Khususnya kepada Bu Kabid, Bu Retno ya.
Mudah-mudahan sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala.

dan memiliki kekuatan yang berkumpulan
menurut penelitian dalam bidang pendidikan

dan memiliki kekuatan yang lebih baik

saya bernama aja

Tapi di sini saya lebih komunitas.
untuk ukm kabupaten tangerang

Pekerjaan saya atau kegiatan saya sehari-hari.
Itu biasanya memberi edukasi kepada teman-teman UKM.
Baik yang baru ataupun yang sudah lanjut.
Itu tentang bagaimana legalitas.
Kemudian bagaimana promosi.
Kebetulan kami di komunitas itu sudah bekerja sama.
Atau sudah menjadi mitra.
Di bagian kedinasan.
Dinas Koperasi dan UMKM Kabupaten Tangerang.
Lalu Dinas Perindustrian.
Di mana kalau di dinas.
UMKM itu kita bertugas untuk mempromosikan.
Produk-produk teman-teman yang sudah layak.
Untuk kami promosikan.
Seperti apa produk layak itu?
Seperti di makanan atau minuman.
Itu yang sudah lengkap dengan legalitasnya.
Baik PIRT, halal, dan sebagainya.
Kemudian memberi edukasi ke teman-teman pemula.
Untuk bagaimana cara bisa mendapatkan legalitas.
Dengan fasilitas-fasilitas yang telah diberikan dinas.
UMKM dan perindustrian.
Sebagai pelaku usaha.
Saya sangat berbahagia sekali dan bangga.
Telah dikunjungi dengan Menteri Kelautan dan Perikanan.
Kemudian Kapolri dan lain sebagainya.
Saya berharap dengan kedatangan beliau-beliau tersebut.
Menjadi semangat buat kami semua.
Supaya menciptakan produk-produk yang lebih inovatif.
Kreatif dan semangat lagi mengejar legalitasnya.
Supaya lebih lengkap lagi.
Kalau untuk khususnya ini.
Kita baru di lokal saja.
Kemudian kalau pameran gitu ya.
Saya dan teman-teman membawa produk ini.
Sudah sampai keluar kota.
Jadi kita ada kunjungan kerja.
Seperti itu sudah dibawa semua. Sangat.
Kita bisa bersaing dengan.
Pusat wisata mangrove di daerah yang lain.
Kemudian paling tidak juga menjadi wadah edukasi.
Buat anak-anak muda.
Supaya lebih mencintai alam.
Lebih mencintai laut.
Supaya tidak hilang alam kita yang indah ini.
Tolong cintai alam.
Jangan buang sampah sembarangan, apalagi ke laut.
Karena itu sangat-sangat merugikan kita untuk di hari kemudian.